Kira-kira siapa yang
Kenapa nomor itu terus calling Mbak Elsa?
Gue ngelakuin ini semua demi.
Dan gue gak ada niat sedikit pun.
Untuk celakain Reina.
Reina itu masih keponakan gue, Mbak.
Selalu yang kamu bahas selalu Nino, Nino, dan Nino.
Sampai pada akhirnya.
Kamu ngancurin hati seseorang lain.
Kamu mikir gak?
Rena masih kecil aja mentalnya udah rusak.
Pak.
tout lepas kita ketemu lagi
je kita malah dua
Aja, Mbak.
Tahu gue udah kehilangan Keisha.
Emang gak boleh ya?
Gue ngerasain bahagia sama suami gue.
Sama Rena sebagai gantinya Keisha nggak boleh ya?
Tapi dengan kayak gini kamu ngelakuin.
Dengan menghancuri perasaan orang lain, Sa.
Ngancurin hatinya Reina yang masih kecil, Sa.
Dari dulu kamu selalu buat masalah.
Dari Rena masih kecil bahkan sampai Rena besar.
Buat Mas Al sama kamu, Sa.
Kamu tuh gak pernah berubah.
Aku pikir kamu berubah.
Aku masih punya hati gak sih?
Aku rasa udah cukup, Sa.
Aku gak pernah minta kamu untuk melakukan apa pun yang sudah kamu lakukan sekarang.
Kamu tahu persis apa yang sudah dilakukan Ricky ke keluarga kita.
Masih kamu kerja sama.

Begini juga karena kamu, No.
ini begini cuma adik adik kamu
kamu tahu sekarang
masih baru dia waktu
dia iyi itu menurutku
Om Sal.
Mau tanya.

Ini infusnya gimana ya?
Om Sal perginya lama banget sih.
Aku tunggu Om Sal aja deh di sini.
Tapi aku mau lihat mama juga.
Tapi kalau aku melihat mama.
Aku jadi ingat omongan Tante Elsa.
Kenapa kamu gak mau sama Rena kalau aku memang ibu kandungnya?
Aku sama sekali gak ada niatan buat nutupin kok, Sa.
Cuma aku memang cari waktu yang tepat.
Karena Rena masih kecil.
Rena masih belum ngerti apa-apa.
ketika dia tahu apa yang udah kita jalanin
Ketika dia tahu apa yang udah kita jalan.

Emang gak berat buat dia?
Aku aja yang udah dewasa aja itu berat.
Itu kehidupan aku yang udah paling pahit loh, Sa.

Terus kamu bilang ke Rena kalau aku itu ada di panti asuhan. Sampai kamu nunjukin surat palsu dan di mana itu kamu yang buat, Sa?
Kamu udah lupa kalau misalkan kamu yang bilang sama aku kalau Nindi udah meninggal.
Kamu yang taruh Nindi di panti asuhan, lupa?
Hati kamu di mana sih?
Kamu tuh punya hati gak sih, Sa?
Punya nggak Mbak tanya?
Kamu tuh punya hati gak sih, Sa?
Kamu tuh punya hati gak sih?
Setega itu kamu ya nyakitin Mbak, nyakitin.

Ini.
Papa gagal.
Ini salah papa kok.
Ini gak salah papa.
Papa sebagai orang tua ini nggak salah papa.
Papa udah jagain aku.
Jagain Elsa dengan sangat baik.
Lagipula anak-anak papa juga udah gede kan.
Udah dewasa kan.
Cuma anak papa yang ini aja gak pernah dewasa.
Gue salah, gue kacau, gue tahu.
Kamu selalu minta maaf.
Tapi kamu selalu ngelakuin lagi.
Mau sampai kapan kayak gini terus?
Mau sampai kapan berlindung di balik?
Balik mama sama papa.
Kamu tuh gak pernah nyelesain masalah kamu sendiri, Sa.
Yang kamu lakukan hanya ini lagi, ini lagi, dan ini lagi.
Terus gue harus gimana, Mbak, supaya bisa dapetin maaf dari lo?
Untuk kali ini Mama gak akan maafin kamu.
Kamu udah kelewatan soalnya.
Gak ada maaf lagi dari Mbak.
Maaf, bukan bermaksud ikut campur.
Din, buat apa kamu buang pikiran, tenaga, dan energi kamu?
Untuk orang yang not even peduli sama kamu.
Dari dulu patternnya selalu sama.
Minta maaf, berbuat lagi.
Minta maaf, berbuat lagi.
Saya minta maaf ya Pak Surya, Bu Sarah.
Saya harus berkata seperti ini.
Tapi dia gak worth it untuk mendapatkan perhatian kamu, sayang.
Pikirkan Rena dan anak kamu sekarang juga, ya.
Dia angkat lagi teleponnya. Apa
Jangan-jangan Elsa dibawa kantor polisi.
Karena udah ada orang yang laporin dia.
Gue bilang juga apa, Sa?
Mending lo pergi sama gue.
Lo tinggalin semua itu.
Dan kita hidup bahagia.
Tapi lo gak mau, Sa.
Gue kepikiran lo banget nih.
kom hurt dengan mana ya
Lalu. Aku dulu pernah minta maaf ke.
Tahu anak kecil kan?
Anak kecil selalu pakai perasaan.
Kenapa dulu Rena sangat baik dan sayang sama kamu?
Karena kamu om baiknya.
Di otaknya dia kamu hanya sebagai om baiknya.
Tapi ketika dia tahu kamu papa kandungnya.
Apa pikiran dia gak kacau?
Apa dia bisa terima?
Dan ternyata dia gak terima.
Dan kamu masih maksa Reina untuk terima kamu sebagai papa kandungnya.
Tapi kalau Nino bisa dapetin Rena.
Kita memang satu darah, Sa. Iya.
Tapi aku gak pernah lihat mama sama papa.
Mendidik anak seperti ini.
Jadi orang sejatinya.
Kamu tau gak tuh sayang sama kamu.
Mama papa selalu ngedoain kamu, ngedoain aku untuk yang terbaik.
Dan Andin juga ngedoain kamu, Sa.
Udah, Pak, nggak usah dikasih tahu karena dia nggak pernah peduli, Pak.
Yang dia pikirin cuma diri dia sendiri.
Ya kita dapat apa yang seperti ini?
Yang selalu kamu lakuin adalah kamu manipulasi.
Manipulatif keadaan, kamu playing victim.
Sana di mana kamu ngerasa kamu.

Dan kamu orang yang paling benar, Sa. Dan yang kamu lakuin apa ini?
yang selalu kamu lakuin adalah kamu mencari dia sendiri

Aku, Sa.
Please.
Kamu mesti tenang. Besarkan hati kamu. Besarkan hati kamu.
Jangan sampai emosi terhadap sesuatu yang tidak perlu menguasai hati kamu.
Ngomong begini juga tidak akan bisa merasakan sakitnya kamu.
Maafkan aku, Andin.
Aku benar-benar buat kamu terluka dengan penolakan Rena.
Dan itu hanya karena Elsa yang tidak pernah berpikir panjang.
Aku mau sholat duha.
Aku harus dampingi Nino terus di saat seperti ini.
aku mau selamat
Kamu ngapain ke sini?
Kan tadi papa mama bilang, kamu gak usah ke sini.
Kenapa ke sini juga sih?
Kamu sadar gak, Nak?
Semuanya sayang sama kamu.
Tapi kamu selalu bikin kacau semuanya.
Selalu bikin masalah.
Sa, kamu tahu gak sih?
Kamu itu harusnya dengerin omongan orang tua.
Kenapa kamu gak pernah mau denger?
Aku ngelakuin ini semua supaya Nino gak nyeraiin aku, Ma.
Supaya Nino nerima aku lagi.
Yang begini kamu dengan pikiran kamu sendiri.
Dan kita sama sekali nggak tahu apa-apa.
Semua berantakan, semua kacau karena kamu.
Supaya kamu gak bikin kacau, gak bikin masalah lagi.
Sama kelakuan kamu, Papa malu.
Dan gak mau ceraiin gue lagi.
Riza dan timnya masih melakukan pencarian untuk Ricky, Pak.
Kalau sekarang Mbak Elsa di sini berarti Ricky sendirian di sana, Pak.
Di luar sana.
Bisa jadi benar, tapi.
Mereka berdua masih berkabar.
Tadi kamu lihat juga kan? Tuh. Dari tadi.
Kan saya juga sudah mau.
Hafalkan nomornya, Pak. Oh ya? Oke, that's good, that's good.
Cari tahu ini semua.
Dan yang jelas harus hati-hati dan jangan percaya sama Elsa.
Kalau gitu saya ke dalam bentar ya.
Lihat Rena dulu.
Saya ke dalam bentar ya.
Alhamdulillah Rena masih tidur.
Untung dia nggak kebangun gara-gara ribut-ribut di depan tadi.
Nanti dia bangun.
Om Sal tinggal sebentar ke depan ya sayangnya.
Udah, pokoknya Rena tidur yang nyenyak.
Mimpi yang indah.
Gak usah denger orang ribut-ribut di depan.
Kalaupun nanti ada yang ribut-ribut.
Tetap tidur aja.

serta yang lebih tepat
amba mohon pengampunanmu
Menjadi suami yang baik.
Imam yang baik buat istri hamba.
Bimbinganmu ya Allah.
Agar hamba tidak menambah.
Luka batin di putri hamba.
Hamba tidak mau terlihat.
Menjadi orang jahat.
Di mata putri hamba sendiri.
Keputusan yang terbaik.
Adalah keputusan darimu.
Dalam menjalani ketetapan.
Dan juga garis hidup yang Kau berikan.
Hamba mohon kepadamu ya Allah.
Hamba hanyalah manusia biasa.
Untuk itu hamba mohon.
Selalu membimbing hamba.
Telah mengambil keputusan yang terbaik.
Untuk Engkau selalu membimbing hamba ke jalan.
Sebaiknya kita nggak usah ke sana dulu ya.
Tunggu sampai suasana.
Sekarang kan lagi panas.
Untuk saat ini.
Aku harus selalu dekat sama Rena.
Aku gak mau terjadi sesuatu sama Rena.
Ya walaupun aku hanya bisa melihat dari jauh.
Ya, Mama ngerti sih perasaan kamu, no.
Ya pasti kamu sedih, kecewa, bingung.
Tapi tolong dong jangan bawa emosi kamu.
Enggak lah, Ma.
Situasinya sekarang lagi tidak memungkinkan.
Apalagi karena Elsa tiba-tiba datang seperti itu.
Terus apa yang mau kamu lakukan ke Elsa?
Kamu kan juga udah mengajukan perceraian ke Elsa no.
Ya, sebenarnya mama kan gak setuju, tapi ya.
Mama serahin ke kamu lah semua.
Ya, aku cuma.
Punya tujuan.
Untuk melindungi Reina dari Elsa biar.
Rena gak dimacem macemin lagi sama Elsa.
Dan insya Allah.
Aku akan berusaha untuk.
Nahan diri lama.
Aturan dari Andin untuk tidak.
Terlalu deketin Rena dulu.
Pokoknya tolong kamu jangan bawa amarah kamu, Noh.
Tapi kamu harus terus.
Terus lewatin ini.
Memang ini berat.
Tapi kamu harus sabar.
Ya mudah-mudahan nanti ada jalan supaya kamu bisa ketemu Rena.
Harus banyak doa kita sayangnya. Mama mau ikut? Kita ke sana. Yuk. Nino, Nino. Kamu tenang aja, Sa. Syukurlah kalau kamu
Aku ngelakuin ini semua demi kebaikan kita berdua.
Lebih baik kita bicarakan hal ini nanti.
Kalau keadaannya semua udah tenang.
Dia belum maafin aku, Pa.
Udah dong, Sa.
Udah kita pergi dari sini aja deh ya.
Aku belum dapat maaf dari dia, Ma.
Papa Surya dan Mama Sarah.
Kamu juga udah mau minta maaf sama mama papa.
Kamu pasti nyesel kan ninggalin aku.
Papa Surya.
Aku benar-benar minta maaf.
Tapi dengan ini saya nyatakan.
Dengan secara rasional dan tanpa emosional.
Memutuskan untuk menalak.